Jeniper kan udah pulang sekolah.
Kita juga harus lihat kenyataannya, War.
Semua orang pingin sukses.
Omongan Claudia itu benar.
Ada Bu Yola.
Assalamualaikum, Bu Yola.
Waalaikumsalam, Pak Aceh.
Bu Guru Yola teh mau ke mana kok jalan kaki?
Saya mau ke sekolahan anak-anak, Pak.
Oh, kebetulan atuh kalau gitunya.
Saya mau ke sekolahnya Edward.
Ada yang kelupaan.
Tapi saya mau ke sekolahan Jennifer, Pak.
Oh iya, maksudnya teh mampir dulu ke Jennifer.
Ada yang mau diomongin?
Habis itu baru ke sekolahnya Edward.
Emangnya nggak ngerepotin Pak Aceng?
Ya nggak ngerepotin atuh, Bu.
Justru saya teh seneng bener bisa boncengin Bu Yola.
Bu Yola kan udah baik sama anak-anak di Ciraos.
Udah mau ngajarin.
Masa saya nggak peduli, saya yang kurang ajar namanya.
Ya udah kalau gitu makasih banyak ya, Pak.
Bu Yola, kalau Bu Yola takut pegangan aja.
Iya. Kita jalan ya, Bu.
Kenapa, Pak Aceh?
Oh enggak, Bu. Kita alhamdulillah matahari teh nggak panas-panas teuing. Jalan Bu ya. Iya, Pak.
Wajahnya datang, aku tahu maksud dirimu. Diam.
Rantangnya ada, Mang?
Yang baru ya, Mang ya?
Kamu nantang saya ya?
Daripada motor saya baret-baret.
Saya malah ditinggalin.
Ada apa ya?
Mungkin ikut kang aku, Mak.
Mau telepon siapa? Aceng?
Gak usah ngajarin.
Semua masakan di sini.
aku mau masak
Yang masak.
Akum teh masaknya hebat.
Nyesel Bu Guru kalau nggak nyobain.
Gue lupa malu-malu.
Jeniper kan udah pulang sekolah.
Oh iya, Pa, Jeniper lupa.
Kita juga harus lihat kenyataannya, War.
Semua orang pingin sukses.
Omongan Claudia itu benar.
Febri, cara berpikir Claudia itu salah.
Febri tuh beda sama Claudia.
Febri tuh pinter.
Febri itu punya prinsip yang kuat.
Insya Allah suatu saat nanti Febri bakal berhasil.
Dan semua warga Ciraos tuh bakalan bangga sama Febri.
Ya, ingat itu.
Ini Ward buat kamu.
Iya, coklat enak.
Ya udah, Claudia duluan ya.
Itu kan Edward yang dikasih, bukan Febri.
Nanti Edward gemuk lagi.
Lampu rumah Ceu Yoyo masih nyala.
Kayaknya mah besok.
Kirain teh ke Jawa Timur.
Kamu memang jago basket, Ward.
Tapi cuma buat SMP Ciraos.
Kalau buat sekabupaten Bogor mah.
Kamu gak ada apa-apanya.
Iya juga sih.
War, basket itu cuma sekedar hobi.
Kalau mau dibuat cita-cita mah gak bakalan bisa atuh.
Soalnya banyak yang jago.
Apalagi se-Jawa Barat.
Kak, di rumah Debbie banyak selimut.
Nanti Debbie masukin ke tas malam-malam tanpa sepengetahuannya papa.
Debbie, Debbie gak boleh gitu ya sayang.
Kalau Debbie mau memberikan sesuatu ke orang,
Harus pengetahuan papa.
Jadi Debbie harus izin dulu sama Papa Debbie ya.
Eh, Om Akum teh lama.
Mungkin sore baru pulangnya.
Yaudah kalau gitu.
Edward pulangnya jalan kaki aja sama Febri.
Debbie juga mau jalan kaki ya.
Om, Jennifer udah pulang duluan.
Nanti kalian dicuci lagi otaknya sama dia.
Claudia pamit pulang duluan ya.
Kamu gak ajak aja pacar kamu untuk punya bertiga.
Udah SMP belum pacaran.